Sriwijaya FC bersama dengan pemerintah Provinsi Sumatera Selatan mendorong pembentukan tim masyarakat peduli Sriwijaya FC.
Tim ini akan merangkul seluruh pihak yang memiliki kepedulian kepada SFC untuk membantu pendanaan tim di kompetisi Liga 2 musim 2000.
Guna membantu pendanaan Sriwijaya FC di kompetisi Liga 2 musim 2020.
Manajemen SFC bersama dengan pemerintah Provinsi Sumatera Selatan membentuk tim masyarakat peduli SFC.
Tim ini nantinya akan bertugas merangkul semua pihak yang memiliki kepedulian kepada SFC, mulai dari mengajak pengusaha secara personal hingga perusahaan besar untuk memberikan dukungannya kepada SFC.
Pembentukan tim masyarakat peduli SFC ini merupakan bagian dari langkah manajemen untuk membantu pendanaan klub di musim kompetisi yang baru nanti.
Manajemen SFC mengaku besaran dana yang didapat dari sponsor mempengaruhi pembentukan sebuah tim sepak bola.